Ibu Turini, tenaga kerja wanita asal Cirebon, Jawa Barat yang awalnya dikabarkan hilang selama 21 tahun.
Akhirnya bisa pulang ke kampung halaman di Desa Dawuran ya, Kecamatan Tengah Tanji.
Iya, Ibu Turini sempat disekap majikannya dan tak diberi gaji selama 21 tahun. Berikut kisahnya.
Ditemani dia, putri pertamanya Turini tampak bingung mencari-cari rumahnya setelah 21 tahun tidak pernah kembali ke kampung halaman.
Turini memang tidak pernah pulang dan putus kontak dengan keluarga selama 21 tahun bekerja di Arab Saudi.
Kembalinya Turini ke kampung halaman di Desa Dawuan, Kecamatan Tengah Tanji, Kabupaten Cirebon, disambut haru keluarga.
Kesakitan bahaya Allah.
Keluarga Turini pun tidak henti-hentinya menyampaikan rasa terima kasih kepada pemerintah karena sudah membantu membebaskan dan memulangkan Turini.
Turini sebelumnya dinyatakan hilang setelah berangkat bekerja sebagai tenaga kerja wanita di Arab Saudi pada tahun 1998 silam.
Tim KBRI Riyadh mencari Turini dan berhasil menemukannya pada 2 April 2019.

Satu tahun bekerja, Turini disekap dan tidak diperkenankan keluar rumah oleh majikannya.
Gaji Turini pun tidak pernah dibayarkan.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.
Ya, pemirsa, sudah ada bersama kita Ibu Turini dan juga anak perempuannya Mbak Diah Ardika Sari.
Selamat pagi Ibu Turini, Mbak Dia.
Yang pertama kami ikut senang sekali bisa kembali menerima Ibu Turini di kampung halaman.
Di Indonesia begitu.
Ya. Nggak bisa dibayangkan lah rasa bahagianya kita membacakan berita akhirnya Ibu Turini bisa kembali ke Indonesia.
Pasti perjuangannya melelahkan ya Mbak ya untuk memulangkan ibu ke sini.
Tapi ini tentu pemirsa di rumah sebetulnya ingin tahu cerita sebenarnya kayak gimana, Ibu.
Awalnya Ibu Turini ini bekerja lalu kemudian bisa disekap sepanjang 21 tahun itu bagaimana awalnya?
Saya juga nggak ngerti gimana suruh kerja.
Terus kata saya, Bapak.
Mau pulang.
terus kata saya bapak
Orang Indonesia pembantu harus 2 tahun aturan.
Cari kerjaan di Indonesia katanya susah, katanya uangnya kecil.
Nggak turut campur kata saya.
Mau kecil mau enggak kada.
Saya aturan 2 tahun nggak mau.
Nggak mau, apa sih maksudnya?
Aturan Indonesia TKW katanya harus 2 tahun.
Nggak tahu melanggar hukuman kata saya.
tuh pulang enggak dipulang
Tuh pulang, nggak dipulangin.
Atau surat-surat KTP, pasporan nggak dibikin.
Sampai saya mau di penjara lagi, dibawa ke keadilan demam.
Katanya kan dianya kan kalau di keadilan demam dia yang menang urusannya.
Walaupun saya yang belum dikaji.
KTP nggak dibikin sepanjang umur.
Paspor baru nggak bikin.
Oh, itu yang dikatakan oleh.
oh itu yang dikatakan oleh
Yang akhirnya.
Nanti majikan saya di penjara, saya di penjara.
Oke, jadi itu yang membuat Ibu Turini nggak bisa pulang di awal-awal tahun ya. Pergi ke demam.
Tapi tidak terasa 2 tahun kemudian menjadi 21 tahun.
Ini tapi keadaan atau perlakuan majikan di sana itu seperti apa sebenarnya, Bu?
Dan saya dengar juga memang Ibu Turini itu ditempatkan di daerah yang terpencil begitu.
Jadi sangat sulit untuk komunikasi begitu ya?
Dicariin, di Karida apa juga nggak masuk itu.
Daerah itu.
Sinyal handphone juga sulit.
Tapi keadaan itu seperti apa tuh Bu di sana?
Benar-benar tidak boleh keluar rumah kah?
Nggak bisa keluar.
Cuma saya ngurusin orang tua kerja, udah.
Kan kalau orang-orang mau pergi ke pasar atau ke.
Pokoknya di jalan-jalan apa seperti kalau majikan baik, kalau saya di rumah.
Di rumah aja ya.
Pokoknya dia nggak boleh, nggak diizinin keluar rumah gitu.
Pegang alat komunikasi pun.
Keluarnya itu dianya operasian kan nungguin anak kecil, saya dibawa ke hotel gitu.
Ngontrak seminggu karena dia diambil dia perutnya.
Hamil di Rahiman, di Amelia.
Kan anaknya masih umur 1 tahun.
Jadi mutuin saya.
Ya saya di bawah itu.
Untuk pertama kalinya itu baru.
Nggak tahu rumah sakit itu diambil, cuma kabarnya aja gitu.
Saya nunggu di kontrakan.
Itu gimana caranya?
Majikannya perempuan ya, Bu ya?
Yang sama ibu ya.
Itu apa namanya, melarang ibu keluar tuh dia ngomongnya kayak gimana?
Nggak boleh keluar gitu.
Terus nggak boleh teleponan.
Kalau masalah balik telepon sih enggak ngomong.
Katanya kalau waktu masih baru tiga umuran.
Dikasih telepon kalau buat Lebaran gitu.
Kalau sekarang nggak diboleh.
Atau kirim surat aja dia mohongin kita.
Nah, itu kirim surat udah pernah coba?
Oh, nggak disampaikan. Waktu.
12 tahunan ya mulai ditutup.
Terakhir komunikasi surat terakhir itu.
dua ribu dua belas setiap kali saya kirim surat itu selalu balik lagi
Kembali terus tuh surat.
Alasan bahwa yang bersangkutan ibu saya itu sudah tidak bekerja di alamat itu.
Udah meninggal.
Katanya. Iya, dibilang.
Pindah, nggak tahu.
Ada di sini. Dikabarin.
Kayak begitu.
Jadi memang dipersulit aja.
Udah dibikin ngiburin keluarga kita supaya nggak itu kan.
Tapi itu bagaimana tuh Mbak Dia di keluarga sendiri untuk bisa tetap bertahan punya harapan nih?
Ibu Turini itu masih di sana. Saya selalu.
Aturan orang Indonesia kan kalau meninggal jenazahnya dipulangin.
Kalau anak kitanya pintarnya harus jenazahnya mana.
Terusan kan ada pakaian atau
Yakin gitu, sebelum saya bisa ngelihat ada jenazah ibu saya gitu dengan mata kepala saya sendiri, saya nggak percaya gitu.
Aturan hukuman Saudi paspor atau pakaian dua setel.
Atau walaupun celana atau resep.
Kerudung harus di tasnya.
Dan ternyata memang Kematian.
Bahwa ini TKW ini pembantu ini dari Cirebon meninggal.
Kan itu nggak ada kabarnya, itu jenazah nggak ada.
Jadi pasti bohongin kita, anak kitanya.
Bahkan nyari-nyariin terus sampai.
Kalau majikan selama ibu bekerja di sana itu perlakuannya gimana? Kasar atau?
Ya kasar tidak sepertinya.
Tapi kasar di ucapan belum pernah secara fisik. Kalau baik sih enggak.
Tapi kalau masalah mukul dia enggak.
Karena dia itu orang pejabat.
Jangan salah sendiri.
Kalau saya dipukul kan di kepolisian saya yang disalahi.
Jadi Mbak Diah hilang kontak tahun.
Itu nunggu-nunggu surat nggak datang-datang surat?
Nah, terus.
Kirim surat sampai bahkan 7 kali selalu balik lagi.
Udah keturunan pos dia kembali lagi.
Iya, selalu balik lagi seperti itu.
Nah, dari situ saya coba ini pertengahan 2013 saya suratin ke BNP 2 TKI.
Suratin BNP2TK sambil nunggu saya datengin ke sponsornya.
Terus ke PT-nya juga.
Tapi kan PT-nya udah bangkrut yang di PT Bayangkara yang di Condet itu.
Nah, dari situ saya ini lagi sama teman-teman gitu.
Maksudnya cari info gimana caranya ini ibu saya keadaannya di sana.
Nggak bisa, maksudnya nggak bisa komunikasi dan nggak ada kabarnya gitu.
Setiap kali saya kirim surat selalu balik lagi.
Nah, dari situ barulah ada yang kasih tahu beginilah caranya, begini begini.
Tapi walaupun hasilnya belum memuaskan juga pada waktu itu.
Nah, singkat cerita 8 Maret kemarin baru saya lihat postingan di Facebook.
Dari orang Tangerang ya.
Orang Tangerang itu memposting foto-foto waktu kecil saya sama alamat-alamat itu tuh.
Alamat tempat tinggal.
Nah, bahwa TKW yang bernama Turi ini sedang mencari keluarganya di daerah Cirebon gitu.
Dari situ saya langsung hubungin orang Tangerang itu.
Dikasihlah informasi yang ininya itu dari orang Filipina.
Dari situ saya bisa langsung komunikasi untuk pertama kalinya sama ibu.
Nah, ini Bu Trini boleh ceritakan yang tentang Facebook itu.
Nah, itu ceritanya Pertama ketemu keluarga sekarang sampai sekarang. Ketemunya di mana tadi, Bu, di pesta ya dengan rekan Filipina ini?
Di rumah kita.
Kalau pestanya sih kan di hotel.
Kalau di
Ibu nggak.
Langsung tidur di rumah saya dulu ya.
Nanti 2 hari lagi pesan hotel.
Orang saya di pernikahan begitu.
Jadi di situ Ibu ketemu dengan
Satu malam berapa ya? 30.000 atau 50 Oke, jadi.
Jadi intinya Mbak Dia ini sudah coba untuk cari ibu berkali-kali lewat prosedur yang normal itu nggak dapat-dapat gitu ya?
Belum ada hasil yang memuaskan lah.
Sampai akhirnya ngelihat postingan di Facebook.
Itu ibu masih di Arab Saudi?
Posisinya itu sudah di Tangerang.
Masih di sana?
Nah, apa yang Mbak Dia lakukan ketika lihat postingan di Facebook?
Terus Mbak Diah tuh gimana?
Nah, dari situ saya langsung bisa komunikasi sama ibu saya.
Terus ibu saya ngomong seperti itu.
Dek, tolong secepatnya kamu hubungin kepolisian atau presiden atau pemerintahan Indonesia buat pulangin saya gitu.
Secepatnya karena keadaan saya di sini tidak boleh diperbolehkan keluar lah seperti itu sama majikan.
Dan tidak pernah digaji selama 21 tahun ini katanya gitu.
Kalau misalnya kamu nggak bisa pulangin saya mau bunuh diri aja mati di sini.
Dia seperti itu bilangnya saking.
Karena udah putus asa tentunya Ibu ya, 21 tahun ya.
Saya bisa nggak bisa bayangin sih masalahnya begitu.
Jadi Ibu Badiah langsung menghubungi siapa tuh setelah itu?
Setelah itu saya hubungin teman sih.
Saya cerita-cerita dulu begini.
Terus nah dari teman menyarankan ya udah kita ini lewat media lagi aja, kata teman saya seperti itu.
Dari situ barulah itu diiniin ke media.
Adalah beberapa orang yang ngasih saran lagi, katanya suruh datanglah ke Disnaker.
Terus ke Desmigratif Yong juga gitu saya datengin.
Terus ke Immigrant Care juga.
Terus sempat dari situ saya DM Presiden Jokowi.
Ibu Atalia, Bapak Ridwan Kamil, terus Kemenlu juga.
Saya hubungin semua itu.
Dari situ sambil menunggu belum ada tanggapan juga.
Saya datang ke Disnaker Cirebon, ke KBRI Cirebon.
Alhamdulillah ditanggapin itu langsung ke KBRI.
Nah, dari situ baru komunikasi langsung sama orang KBRI-nya minta alamat ibu saya.
Barulah dari situ saya kasihin juga messenger yang orang Filipina.
Itu saya kasihin semua orang KBRI.
Dari situ barulah kelacak ini tempat tinggal Posisi ibu. Posisi ibu ada di mana.
Terus ibu dijemput ke KBRI.
Berarti itu prosesnya berapa lama?
Kira-kira berapa hari dari melihat status di Facebook hingga akhirnya? Dari 8 April baru ibu dijemput.
Maksudnya 8 Maret, 2 April dijemputnya. Sebelum puasa.
Ya, jadi nggak lama lah.
Terus ditanya sama orang KBRI itu majikannya jawab apa tuh waktu?
Saya diambil orang KBRI sama Abu Ahmad sama Pak Ebda.
Terusan diambil dari rumah jam 3 sampai siang.
Kan jaraknya jauh ya.
Saya nggak bisa lolos karena saya kalau keluar di Saudi kan banyak ya nih orang.
Ada orang Filipina, orang Bengali, orang Hindi Bangladesh, Pakistan.
Kan saya perempuan, dia kan laki-laki.
Saya takut sendiri.
Mending-mendingan baik nolong kita.
Suruh nganterin ke polisian.
Takutnya kan nggak tahu namanya juga manusia.
Takut dijahatin. Iya, dijahatin.
Tapi saat orang KBRI hadir, Ibu melihat ada orang KBRI Indonesia, itu perasaan bagaimana?
Si Abu Ahmad sama Pak Ebda.
Kapan ke sininya kata saya.
Karena saya mau dikaburin hari Minggu kata saya.
Tadi saya mau dikaburin hari Minggu.
Soalnya saya habis kerja mau mandi ke kamar mandi ya jam 10-an udah selesai semua.
Saya tuh pakai anduk.
Bapak saya yang laki-laki tuh ngobrol sama temennya.
Tiketnya udah oke katanya.
Kamu dibawa pembantunya katanya habis subuh.
Supaya jangan tahu arah.
Jadi udah ada.
Maksudnya udah ada niatan jahat. Udah rencana mau ngaburin.
Udah merencanakan mau dikaburin.
Saya yang mengambil orang KBRI telepon.
Kata saya mau dikaburin hari Minggu, kata saya.
Perginya jam 5.
Katanya udah karena bikin kejutan.
Atau nggak ngomong sama teman.
Kamu siap-siap pakaian.
Mandi dulu katanya.
Kalau tas, kamu punya tas atau koper.
Biarin mungkin nggak dibolehin diizin di bawah.
Yang penting kamu pakai sendiri dua setel atau tiga setel.
Kata si orang KPRI.
Terus yang dijemput saya.
Terusan orang-orang pada melengong semua.
Dari mana kabarnya orang KBRI tahu rumah kita?
Padahal sebelumnya.
padahal saya sudah tahu
Saya minta orang Filipina itu suruh searching dulu.
Jadi alhamdulillah untungnya kooperatif gitu orang Filipina mau membantu.
Ini orang Filipina itu pembantu juga ya?
Tapi beda majikan sama ibu saya.
Tapi masih saudara.
Jadi ini memang akhirnya berhasil memulangkan Ibu Turini.
Juga karena apa ya, kerjasama dari berbagai pihak yang mau membantu.
Dan juga tidak hilang harapan begitu ya.
Kalau saya selamat, alhamdulillah.
Pertolongan dari hukuman Indonesia.
Saya mengucapkan orang KBRI, Pak Jokowi hukuman kita yang baik.
Yang menolong kita, menyelamatkan kita.
Yang orang KBRI Pak Sadullah.
Terima kasih banyak.
Orang KBRI, Pak Ebda.
Pak Abu Ahmad.
Itu yang mengurus sampai ibu Pak Dubes. Akhirnya pulang.
Yang pengurus ABRI.
Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih.
Bersyukur.
Alhamdulillah ya sudah sampai ke Indonesia.
Mbak Diah, gimana Mbak Diah pada akhirnya bisa bertemu lagi sama ibu?
Setelah pertemuan yang panjang.
Tentunya senang banget, cuman Dijemput malam tuh.
Cuman ini ya, campur aduk lah.
Antara percaya sama enggak.
Semoga ini nggak mimpi.
Saat pertama kali bertemu langsung rasanya bagaimana?
Ya, senang sedih campur aduk lah.
Kalau ada yang mau diucapkan itu mau berterima kasih sama siapa, Mbak Dias?
Sampai akhirnya bisa.
Terutama sebelumnya terima kasih buat Bapak Presiden Jokowi.
Pemerintah juga yang udah membantu.
Terus Pak Sadullah.
Pak Abu Ahmad.
Pengacara dari KBRI juga.
Pokoknya rekan-rekan yang semua udah ngebantu.
Saya ucapkan banyak terima kasih yang udah membantu kepulangan ibu saya. Oke. Ya.
Semoga nanti juga nih Pak Jokowi mendengar.
Siapa tahu nanti mungkin diundang oleh Pak Jokowi ke istana ya.
Mudah-mudahan seperti itu.
Tapi buat Ibu dan juga buat Mbak Diah.
Selamat untuk memulai hidup kembali di negara sendiri.
Di kampung sendiri.
Terima kasih sudah hadir di Good Morning.
Pemirsa, usai jeda kami akan hadirkan resep jamu sehat ala Presiden Jokowi.
Yang dapat disantap setiap hari sebelum beraktivitas.
Kira-kira seperti apa?